Selanjutnya Korea, Kyungdae.
Makasih ya, Mas ya.
Ini aku bolot.
Aku gak nyangka banget kamu yang nelfon aku.
Kok kamu bisa nelfon aku?
Iya, Rev, sekarang aku lagi di toilet.
Lagi pinjam handphonenya Obe.
Kok mereka badannya kayak gede-gede banget.
Terus kayaknya mereka jago-jago banget deh.
Loh, kenapa kamu yang harus takut?
Karena aku yang ngelawan mereka nantinya.
Kamu lihat udah serem.
Bahkan tadi juga ada yang bisa.
Apa?
Kepala.
Aku gak mau kamu kenapa-napa loh di sana.
Ya, lagian kamu gak ngasih aku kesempatan ngomong sih.
Namanya juga orang.
Oh iya, Ref.
Sidang perceraian papi kamu sama Adriana gimana hasilnya?
Alhamdulillah.
Gugatan cerainya berjalan lancar.
Aku sampai pinjam handphone orang.
Soalnya aku tuh penasaran banget.
Terus gimana sekarang kondisi papi kamu?

Masih agak murung sih, Boy.
gak pasti lah ref
biar bagaimanapun juga kan

Cuman ya keputusan kan mereka cerai.
Kamu harus bikin papi kamu tenang ya.
Iya, pasti kok.
Kamu tenang aja, Boy.
Semoga aja Ref gak ada yang ganggu lagi ya.
Eh, Rev, udahan dulu ya.
soalnya aku gak bisa lama lama takut ketauan sama pelatih
Ketahuan sama pelatih. Eh.
Bentar, bentar, bentar.
Boy.

Kayaknya masih kangen ya denger suara aku ya?
Ih, malah bercanda ya, ini lagi penting banget.
Serius, ini yang paling penting.
Kamu terima surat dari aku nggak?
Kan aku udah titipin ke Bisurti.
Suruh kasih ke Mas Bowo.
Aku gak dapet surat dari kamu kok.
Soalnya kan Bi Surti bilang.
Udah nitipin.
Bukan Mas Bowo sih, siapa gitu.
Kata penjaganya.
Boy udah dipecat kan?
Iya sih Ref.
Kasian banget Mas Bowo dipecat.
Dia tuh waktu nganterin surat aku ketemu sama.
Katanya mau nganterin makanan buat kamu.
Mama kamu tuh udah nunggu berjam-jam.
Di situ, tapi.
Akhirnya kan nggak bisa masuk. Jadinya mama kamu.
Kamu terima gak surat sama makanannya?
Masa sih Ref?
Kok.
Terus Bi Surti itu bilang apa?
Iya bener, Agus, Agus.
Agus itu tuh bukan pelatih.
Tapi asisten pelatih.
Oh, gitu ya?
Aduh, aku gak tahu deh, Boy.
Mau dititipin makanan sama suratnya.
Harusnya sih kamu udah terima.
Orang emang rese ya.
Rese, emangnya kenapa, Boy?
Dari awal aku masuk karantina.
Dia selalu nyari masalah sama aku.
Dan kayaknya sih.
Dia emang gak suka kali ya sama aku ya.
Malahan di dompet.
Aku itu kan ada foto kamu.
Tiba-tiba dompet aku diambil.
Masa sih? Yang bener?
Ya iyalah beneran, Rev.
Punya foto di dompet kamu.
Kok aku gak tahu ya selama ini?
Iya beneran Budi.
Kayaknya aku tuh gak pernah deh, Boy.
Ngasih foto aku ke kamu dalam bentuk.
Foto yang udah dicetak.
Kok kamu bisa dapet?
Ya udah deh Ref. Nah.
Pas dirobek-robek tuh ya sama dia ya.
Aku tuh kesel banget, Rev.
Dan aku sempet nonjok.
Nonjok dia sampai jatuh, terus sempet ribut lah.
Sama dia. Ya lagian kan aku tuh.
Kesel banget, Rev. Masa foto kamu
Dirobek-robek sama dia.
By the way, emangnya kenapa sih dia
Rese banget sama kamu.
Oh, aku tahu, aku tahu.
Mungkin karena dia iri sama kamu.
Iri karena kamu ganteng.
Apaan sih Rev? Masih bisa ngelucu ya?
Ya siapa tahu kan bisa jadi kayak gitu.
Ya bisa jadi sih.
Mungkin dia iri karena.
Aku punya pacar kayak kamu.
Wih, dasar gombal.
Lagian kamu yang mulai duluan ya.
Aku harus bales dong.
Ya, tapi aku seneng sih.
Denger kayak gitu. Makasih ya.
Boy, pokoknya dari sekarang.
Latihan dan juga MMA kamu.
Kamu jangan pikirin masalah-masalah yang kayak gini ya.
Jangan sampai kebawa emosi.
Aku gak bisa lupain, Rev.
Kalau aku itu udah punya pacar.
Ya iyalah, kalau itu mah gak boleh dilupain.
Bisa-bisa kamu cari pacar.
Baru di sana.
Ya udahlah, nggak enak nih sama yang punya.
Apa ngepel mulu di sini terus nih.
Yaudah kalau kayak gitu, take care ya di sana.
Namanya anak muda teleponan lama.
Bersih banget, Mas.